Ratusan kios pedagang pasar Limbangan Garut, Jawa Barat hangus terbakar pada Rabu dini hari.
Belum diketahui pasti penyebab kebakaran.
Namun sejumlah mobil pemadam kebakaran yang akan masuk ke lokasi kebakaran justru dihadang oleh warga.
Kebakaran Pasar Limbangan Garut, Jawa Barat terjadi sejak Rabu dini hari.
Sedikitnya 900 kios dan lapak pedagang di Pasar Lama hangus dilalap api.
Kobaran api dengan cepat meratakan kios pedagang bahkan hingga Rabu pagi.
Kobaran api masih berkobar di reruntuhan pasar.
Mobil pemadam kebakaran yang masuk ke lokasi sempat dihadang oleh warga.
Belum diketahui apa penyebab penghadangan itu.
Namun sebelumnya memang sudah ada rencana pemindahan pasar ke Pasar Limbangan Baru pada 20 Mei nanti.
Dan hingga kini polisi masih terus menyelidiki penyebab kebakaran.